Pernyataan polisi terkait peran Kiflan Zen didasari pengakuan beberapa tersangka yang sudah ditangkap terlebih dulu.
Dalam video testimoni yang diputar oleh polisi, Tajudin alias Udin mengaku mendapat perintah untuk membunuh empat pejabat negara.
Selain Tajudin, Irfan Syah yang ditangkap atas sangkaan yang sama juga mengakui hal serupa.
Pengakuan ini diputar polisi saat jumpa pers Selasa siang di kantor Kemenko Polhukam, Jakarta.
Mendapatkan perintah dari Bapak Maijen Purnawirawan Kiflan Zen melalui Haji Kurniawan alias Iwan.
Untuk menjadi eksekutor penembakan target atas nama 1. Wiranto, 2. Luhut Binsar Panjaitan, 3. Budi Gunawan, 4. Goris Mere.
Saya diberikan uang tunai total 55 juta dari Pak Mayjen Purnawirawan Kivlan Zen.
Melalui Kurniawan alias Iwan, kemudian rencana penembakan menggunakan senjata laras panjang kaliber amunisi 22 dan senjata pendek.
Senjata tersebut saya peroleh dari Haji Kurniawan alias Iwan.
Setelah menunggu Pak Kiplan sholat asar, lalu Army memanggil saya dan saya pun masuk ke dalam mobil Pak Kiplan karena Pak Kiplan di dalam mobil sendirian.
Lalu Pak Kiplan mengeluarkan HP dan menunjukkan.
Alamat serta foto Pak Yunarto, lembaga Quick Count.
Dan Pak Kiplan berkata kepada saya, coba kamu cek alamat ini, Cisanggiri 3 nomor 11. Nanti kamu foto dan videokan.
Siap, saya bilang. Lalu beliau berkata lagi, nanti saya kasih uang operasional 5 juta, cukuplah untuk bensin, makan, dan uang kendaraan.
Lalu saya jawab siap.
lalu saya jawab siap
Dan beliau berkata lagi, kalau nanti ada yang bisa eksekusi, nanti saya jamin anak dan istrinya, serta liburan ke mana pun.
Lalu saya pun disuruh keluar dari mobil dan beliau memerintahkan Eka untuk mengambil uang operasional 5 juta.
Lalu setelah kita terima uang 5 juta itu, saya dan Yusuf kembali pulang dan Armi pun pulang dengan motornya dan kami pulang dengan Yusuf.

sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi